Replika mobil balap Formula E dipamerkan menjelang perhelatan Jakarta E-Prix 2022 4 Juni mendatang.
Replika mobil balap ini mulai dipamerkan hari Kamis 26 Mei di Arena Velodrome Jakarta Timur.
Meski hanya replika, mobil balap yang dipamerkan ini merupakan mobil dengan ukuran yang sebenarnya.
Rencananya replika mobil ini juga akan dipamerkan di acara Car Free Day di kawasan Bundaran Hotel Indonesia, Jakarta.
Untuk baterai, baterai beratnya 350 kilo.
Konstruksi untuk bagaimana baterai itu terisi daya untuk mobilnya itu pada saat ngerem di tikungan.
Makanya di sini ada 18 tikungan, untuk pada saat pengereman itulah dia mengisi baterai.